Saudara, bagi Anda yang melakukan perjalanan arus balik sebaiknya lebih memperhatikan BBM Anda.
Senin siang, belasan kendaraan pemudik yang akan kembali ke Jakarta terparkir di jalur kontraflow akibat kehabisan bahan bakar minyak.
Imbasnya arus lalu lintas di tol Jakarta Cikampek macet.
Kendaraan terparkir di jalur kontraflow yang dibuka polisi mulai dari kilometer 70 hingga kilometer 45.
Kemacetan diperparah karena pemudik yang kelelahan ikut parkir dan istirahat di jalur kontraflow.
Tepatnya di kilometer 57 jalur A, lajur kontraflow arah Jakarta.
Banyak pemudik yang nekat turun dari kendaraan ke jalan tol untuk istirahat, makan, minum, serta ke toilet dengan menyeberang di jalan tol.
Hal ini sangat membahayakan bagi pengguna jalan tol lain.